Sejumlah partai politik peserta pemilu 2019 mulai mendaftarkan gugatan sengketa perselisihan hasil pemilu atau PHPU ke Mahkamah Konstitusi.
MK menyediakan 10 meja pelayanan, yakni 8 di antaranya untuk pengajuan perkara dan 2 meja untuk konsultasi.
Pelayanan pendaftaran gugatan dibuka selama 24 jam hingga tenggat waktu yang ditentukan, yaitu 24 Mei pukul 1.46 waktu Indonesia Barat untuk PHPU Pileg.
Dan 24 Mei pukul 00 untuk gugatan PHPU Pilpres.
Nantinya setelah berkas pengajuan yang disertai alat bukti diverifikasi dan dinyatakan lengkap.
MK akan menggelar sidang perdana atau pemeriksaan pendahuluan dan menyelesaikan proses gugatan hingga batas waktu maksimal 14 hari kerja untuk sengketa Pilpres dan 30 hari untuk Pileg.
Sudah ada 6 perkara.
Perkara itu kalau saya bacakan ini ada dari Kalimantan Barat.
Itu diajukan oleh PKS.
Kemudian Sumatera Utara, Provinsi Sumatera Utara dari PKS.
Jawa Timur itu PKB.
Jawa Tengah itu Hanura.
Aceh itu partai Aceh, jadi ada partai lokalnya.
Kemudian satu diajukan oleh calon anggota DPD Maluku Utara atas nama Iqbal Jabid.
Jadi sejauh ini sampai hari yang kedua ini ada 6 perkara.